Itu disebutin 200 juta, tapi tempat dan bangunan kita yang sediain. Bener kan? Duit sebanyak itu datangnya dari mana coba, Pak?
Ya, lagian juga kan kita beli tanah aja sama rumah aja sekarang nih.
Harganya udah melambung, Pa. Mahal.
Udahlah, Pa, mendingan nih kita pasrah aja.
Kayaknya kita itu cocoknya cuma jadi pegawai.
Bukannya jadi pengusaha kali, Pa.
Apalagi pengusaha mobil.
Itu kan pakai sewa tanah segala macam, Pak. Duitnya kagak ada.
Gitu ya, Ma?
Tenang, Pa. Gimana kalau nanti Mama coba tanya-tanya ya sama kolega-kolega Mama.
Siapa tahu ada lowongan kerja buat papa ganteng.
Yang istriku bilang ada benarnya juga sih.
Aku mungkin gak cocok buat bisnis nih.
Waduh, jangan-jangan papa marah ya?
Kok diem aja ya?
Tapi biarin aja deh, papa tuh kan emang harus digituin.
Biar semangat cari kerjaan.
Ayo dong Papa, semangat cari kerja lagi dong, Pa.
Kata penyanyi saha mah.
Masa yang indah.
Kenangan-kenangan lewatlah sudah.
Eta mah dulu.
Lain sama sekarang mah.
Terus kumaha atuh ah.
Suasana dibikin galau kieu hati teh.
Pengen pisan nikah deui.
Embung sama si Popi mah.
Masa rujuk sama si Popi.
Balik asal eta mah, balik ke habitat.
Tidak ada kemajuan.
Coba aja kalau sama Akang Ewok.
Sayang, Akang Ewok teh sudah diambil sama si Teh Manis.
Kalau belum disambar sama si teh manis mah.
Udah saya samber geledek.
Naha nasib Keti kayak kieu nya.
Masa kudu diganggu?
Nanti kena kutukan dewa kalau ngeganggu.
Rumah tangga orang mah.
Ratu endorse.
Anu kesepian pisan.
Mami ngapain sih?
Bikin jantung copot.
Aku tahu nih mau Pak.
Mama lagi ngelamunin papi.
Aku kasih tau papi ya ntar.
Mami teh lagi mikirin.
Punya suami baru.
Tapi nggak mau ah kalau mesti balik sama papi kamu mah.
Nggak mau.
Gak mau ah.
Mami jangan gitu dong.
Mami kan juga balikan sama papi demi aku, Mam.
Aku tuh gak mau mami nikah sama yang lain.
Aku gak mau punya papa yang lain selain papi.
Ntar kalau dia jahat sama aku.
Aku disuruh ngepel, disuruh nyuci.
Aku gak cocok sama dia.
Ada kemungkinan juga.
Adalah itu takdirnya buat Momi.
Tapi semoga bukan kembali ke Popi.
Udah jangan ngomongin mami.
Kamu sama si Mondi kumaha, ada kemajuan tuh?
Tahu deh, Mam.
Aku tuh sebenarnya udah pengen banget deh, Mam.
Pacaran sama Mondi.
Ya, tapi gitu sekarang semuanya kehambat gara-gara itu pacarnya lah si Raya.
Iya, banyak hambatannya.
Tapi sebenarnya kamu teh suka sama Mondi apa sama Akang Ewok?
Apa sih, Mam?
Apa sih Mami kayak...
Ih, mami gak nyambung banget dah.
Daripada si Popi botak hitam pakai baju putih lagi.
Ya kan Mel, kasihan banget Reva.
Kalau gue di posisi Reva nih fix gue bakal galau banget, tau gak?
Sebenarnya sih gue pengen banget bantuin Reva buat ngomong sama Boy.
Biar Boy gak usah bertanding gitu.
Ngapain juga kan?
Ya sama Mel, gue juga, tapi gimana caranya?
Cindy, gini aja deh.
Jadi biar Boy datang ke rumah Reva dan jenguk.
Dia pasti deh langsung datang kalau denger Reva sakit.
Kan dia gak pengen Reva kenapa-napa.
Gitu aja caranya, terus nanti mereka ngomong deh.
Apa gitu aja berarti gue besok ngomong sama boy kayak pagi-pagi gitu sebelum dia berangkat kali ya?
Ntar gue tanya-tanya Haikal deh di berangkatnya kapan.
Yaudah fix kayak gitu berarti.
Hmm, yaudah kalau gitu.
Boleh sayurnya, Pak?
Besok Boy udah mau masuk di karantina.
Ih, gak cocok ah.
Kalau Boy masuk karantina berarti kan Macan gak ketemu sama Boy.
Lama lagi, 1 minggu. Waduh.
Boy, Macan kan jadinya pasti kangen sama Boy.
Boy juga kangen kali sama mama. Sama papa juga Boy kangen kok.
Boy, besok papa yang antar kamu ke karantina ya, ke training camp.
Demi kamu, Papa rela gak ngantor sehari aja.
Nah iya kayak gitu Bi masalahnya.
Atuh kasihan sama si Non Reva teh ya.
Surti juga ngerti lah perasaan si Non Reva sama si Don Boy teh.
Eh, maksudnya teh gitu, Non.
Lagian juga ngapain si Den Boy teh mau ikut pertandingan MMA Asia itu ya, Non?
Padahal Surti juga nggak setuju.
Masalahnya Surti teh gak tega ngeliatin dipukul-pukulin begitu.
Pokoknya oke lah Non Cindy, Surti teh sedia kerja sama si Non.
Yaudah kalau gitu rencananya tuh bakal kayak gini nih.
Mel. Mana sih itu anak?
Udah gak sabaran.
Pengen besanan sama emaknya pangeran.
Ya Allah, bangga banget.
Bakal punya mantu, punya perusahaan taksi.
Ntar kalau kawin iring-iringan itu taksi semuanya.
Ya elah, ke mana sih tuh anak?
Aduh, apa sih Mama?
Ya elah, Neng dari mana aja sih, kamar sekecil ini diteriak-teriakin dari tadi kegenong.
Dari kamar mandi, Bisma.
Pasti mama mau ngasih lihat foto yang tadi dikasih lihat ke emaknya Ian deh.
Bobo mau kasih tahu sesuatu.
Jangan kaget ya.
Kaget nggak nih?
Ya gak tau.
Oh, tuh lihat.
Kok Mama bisa ketemu fotonya?
Mama dapat dari mana?
Neng, mama itu tadi sebenarnya ngikutin Neng.
Habisnya sih, Neng, Neng terus aja begitu sangkain ntar ketemunya sama cacing kremi bukan sama pangeran kan?